Biar aku aja yang bawain.
Nggak usah, nggak apa-apa. Ini biar aku yang bawa ya. Nggak apa-apa, aku aja. Kamu
Kan tunangan aku, masa aku biarin kamu bawa sendiri sih? Ya, aku aja ya. Aku jagain.
Sen sakit dari tadi.
Dre, ya Allah, kaki kamu kenapa? Lecet, sepatunya bolong. Ya ampun. Ya udah, aku ambil air hangat dulu ya. Ini sini. Kasihan. Sakit. Au, au.
Coba kita itu masih punya Victoria, Wi. Kita nggak perlu susah kayak begini.
Sita masih bisa bahagia.
Andre, kamu jangan pikirin semua itu. Kamu lupain aja ya. Kita mulai lagi dari awal. Yang pasti, aku selalu dukung kamu.
Ya ampun, Papa kasihan banget. Sepatunya sampai bolong.
Ya, uang segini sih mana cukup.
Cukup buat beli sepatu papa.
Dre, kamu yakin kamu mau kerja dengan sepatu bolong itu? Nanti kaki kamu tambah lecet.
Ini sepatu masih bisa dipakai kok, Ma.
Banyak orang yang nggak punya sepatu.
Kalau aku kan sepatunya masih bisa dipakai.
Aku berangkat ya, Ma.
Pokoknya aku doain hari ini lebih baik dari sebelumnya.
Ya udah.
gak papa biar aku
biar aku aja yang bawain
Biar aku.
ini aku yang bawa ini
Gak usah, gak apa-apa. Ini biar aku yang bawa ya.
Apa aku aja, kamu kan tunangan aku.
Masa aku biarin kamu bawa sendiri?
Ya udah, makasih ya. Yuk.
Ibu Wiwit itu sedih banget.
Soalnya dia cerita sama aku.
Waktu kita jenguk dia di penjara.
Kamu kayaknya gak ada masalah sama dia.
Sekarang kamu suruh aku bermanis-manis.
Sama orang yang sudah membunuh papa aku.
Sekarang kamu dengerin aku.
Semenjak sepeninggalan papa aku.
Hidup aku dan juga mama.
Itu sangat berat sekali.
Dan kamu suruh aku baik sama orang itu.
Tapi dia kan sebetulnya nggak bersalah, Ndre.
Kalian membahas pembunuh itu lagi?
Apa sih maksudnya?
Tapi dia kan dijebak, Ma.
Kamu kenapa suka sekali sih menyiksa Mama?
Melihat muka pembunuh itu.
Membuka luka-luka lama, tahu nggak sih?
Mama nggak bisa ngeliat muka dia.
Dia itu pembunuh, jangan dibelain.
Jadi mulai sekarang tolong jangan suruh orang itu ke sini lagi.
Jadi aku langsung aja bawa ke rumah sakit.
Aku gak suka deh kamu keterlaluan kayak gitu, Gustaf. Buat orang khawatir, tau gak?
Kalau kerjaan saya selalu bikin Nonila susah terus, saya minta maaf ya, Non.
Bukan gitu maksud aku. Cuma khawatir aja, takut kamu kenapa-napa. Kalau kamu nggak bisa diselamatin.
Alhamdulillah sih, Om. Kok ibu khawatir sama Om? Kok omnya malah seneng banget?
Om, soalnya kan Om Gustaf itu. Soalnya apa? Soalnya, aduh, kok soalnya nggak tahu juga saya kok.
Jadi bingung ya. Ya udah kalau kamu masih bingung, ngobrolnya ntar malam aja ya. Aku
Pasti dengar dan aku juga pasti terima. Nonila pasti terima.
Maksudnya, Non? Ya udah ngomongnya ntar malam aja ya. Sekarang aku anterin Lara dulu ya.
Kamu udah begitu banyak berkorban buat aku, Gustaf. Dari dulu. Mungkin udah waktunya buat
Aku jujur dengan perasaanku sendiri dan membuka hati aku buat kamu, Gustaf. Nanti.
Malam, kalau kamu mau mengungkapkan perasaan kamu, aku akan menerimanya, Gustaf. Aku balik dulu ya.

Tempatnya romantis, agak ini aja, kaget aja. Kamu suka nggak sama tempatnya? Iya, aku suka, cuma aneh aja kamu ngajakin aku ke sini.
Kok ada Tante Ina?
Ada nih.
Ke sini.
Aku yang suruh mereka ke sini.
Aku mau mereka semua jadi saksi.
Jadi saksi? Jadi saksi apaan?
Kalau malam ini malam yang spesial ini, Lang.
Aku ingin melamar kamu.
Aku ingin kamu jadi istri aku lah.
Ya udah kalau kamu masih bingung,
Ngobrolnya ntar malam aja ya.
Aku pasti dengar.
Dan aku juga.
Terima ya, Bu.
Lara.
Tapi Sat, aku tuh.
Kenapa sih kamu malu-malu, Lila?
Satria akan jadi suami yang baik buat kamu.
Lara punya orang tua.
Yang lengkap.
Lil, cintamu membiru.
Satria kan cakep.
Terima ya, Wil.
Kamu mau nggak jadi istri aku?
terima kasih ya bu
Selamat ya buat kalian bertiga.